Surat pengajuan Komjen Tito Karnavian sebagai calon Kepala Kepolisian Republik Indonesia dibacakan dalam rapat paripurna DPR Senin pagi.
Selanjutnya Komisi 3 DPR ditugaskan melakukan fit and proper test atau uji kelayakan kepatutan rencananya 22 Juni nanti.
Sebelumnya Wakil Ketua Fraksi PDI Perjuangan Hendrawan Supratikno mengatakan
Fraksinya meminta agar pengajuan atau pengujian calon kepala Polri dilakukan setelah Lebaran.
Namun PDI Perjuangan tidak bermaksud menghambat proses pemilihan calon Kapolri.
Anggota Komisi 3 DPR dari fraksi PDI Perjuangan Junimart Girsang menegaskan.
Mengenai uji kelayakan dan kepatutan akan dibahas dulu dalam rapat pleno Komisi 3 DPR Senin sore.
Apakah besok Komisi 3 DPR memasuki tahapan kunjungan ke kediaman Tito akan diputuskan hari ini.
Kita nanti mau melihat apakah memang surat dari Presiden ya tentang pengusulan calon Kapolri.
Dibacakan dalam paripurna hari ini, kita tunggu saja.
Kalau tentang tahapan selanjutnya, tentu kami di Komisi 3 akan melakukan pleno.
Dalam rangka rangkaian untuk tahapan fit and proper test.
Gitu. Jadi rencananya pindahnya hari Rabu atau hari Kita belum tahu.
Kita belum tahu, kita masih mau menunggu surat dari pimpinan DPR.